Untuk mengetahui situasi arus mudik menjelang
Idul Fitri di Brebes, Jawa Timur.
Sudah ada koresponen CNN Indonesia Femi Afriyadi.
Femi, jelaskan apa yang terjadi saat ini di belakang Anda.
Ya, selamat sore Putri.
Apa yang bisa saya jelaskan saat ini memang masih relatif sama.
Dengan beberapa saat yang lalu, Putri.
Kepadatan kendaraan masih terus terjadi di titik ini.
Di exit tol Brebes Timur.
Dan juga pertemuan kendaraan di arteri Pantura ini.
Dan ini masih menjadi persoalan yang akan selalu dicarikan solusinya oleh para petugas di sini.
Mekanisme-mekanisme seperti buka tutup jalur.
Ataupun juga kontraflow masih terus berlangsung hingga saat ini.
Bahkan tadi saya sempat mengkonfirmasi ada mekanisme baru.
Yang akan dilaksanakan dalam beberapa waktu ke depan, Putri.
Di mana nanti 4 lajur yang tersedia.
Yang menuju ke arah Tegal Kota dan juga mengarah ke selatan ini.
Akan dijadikan empat lajur mudik begitu.
Artinya ke seluruh lajurnya akan dipakai untuk kendaraan yang menuju ke arah Semarang dan juga Jawa Tengah.
Dan sementara untuk arah sebaliknya akan dicarikan alternatif lain.
Yaitu melalui jalur lingkar utara di Tegal ini.
Dan mekanisme tersebut masih bersifat tentatif.
Karena memang tadi saya mendapatkan konfirmasi bahwa.
Jumlah kendaraan yang berada di tol Palimanan sendiri.
Di Cipali sendiri sampai saat ini masih terus meningkat.
Bahkan antrian kendaraan dengan angka sudah mencapai 30 km.
Ini yang nanti akan dipecah begitu, Putri.
Tadi pagi sempat dikeluarkan atau dibuang di jalur Pejagan dan juga Brebes Barat.
Dan akibatnya beban kendaraan yang di jalur arteri ini semakin meningkat.
Apalagi ditambah dengan kondisi kelangkaan BBM di sepanjang jalur ini.
Dan mekanisme yang akan dilakukan nanti adalah.
Untuk Pejagan dan juga Brebes Barat ini akan ditutup, Putri.
Sehingga semua kendaraan yang antri di tol Palimanan ataupun Cipali ini.
Akan semua dibuang di jalur Brebes Timur ini, Putri.
Baik, terima kasih Femi Afriyadi dari exit Brebes Timur di Jawa Tengah.
Dan ke informasi berikutnya kami akan sekarang mengajak Anda.
Memantau titik kemacetan menggunakan aplikasi Waze.
Kita lihat bersama.
Yang pertama adalah.
Ruas tol Jakarta atau ruas tol Cikampek.
Yang menjelang exit Cikampek atau menjelang Cikopo Interchange tepatnya.
Dan menjelang Cikopo Interchange ini terlihat kecepatan kendaraan berkurang.
Menjadi 5 km per jam.
Dan menjelang tol Cikopo Palimanan lebih berkurang lagi 3 km per jam.
Sementara itu kita lihat hijau.
Menjelang tol Cikopo Palimanan, masuk tol Cikopo Palimanan hijau.
Artinya lancar atau bisa juga.
Artinya tidak ada yang melaporkan adanya kemacetan.
Tapi kita lihat di utaranya yaitu interchange Cikopo.
Ada gerbang tol Cikampek, di sana kemacetan terjadi karena ada pembayaran gerbang tol.
Kita lihat ke arah utara, Simpang Jomin.
Simpang Jomin masih lancar.
Tapi sekali lagi bisa juga ini terjadi karena tidak ada pengguna WC.
Yang melaporkan terjadi kemacetan di sana.
Dan sepertinya kemacetan masih terus terjadi padahal puncak arus mudik diprediksi.
Bagaimana berikutnya adalah saluran ini adalah wilayah Kalimalang.
Tepatnya inspeksi Kalimalang.
Ini adalah jalur favorit pemudik kendaraan roda 2.
Tidak ada laporan, tidak ada warnanya di sini.
Anda bisa lihat, tapi kemungkinan besar ini karena sebagian besar pengemudi roda dua.
Tidak bisa melaporkan atau mungkin tidak ada pengguna Waze yang melewati daerah sini.
Dan juga melaporkan.
Kami melihat informasi dari Traffic Management Center Polda Metro Jaya.
Menyampaikan daerah ini, inspeksi Kalimalang.
Masih terjadi kepadatan sampai hari ini.
Atau diperkirakan 2 hingga 1 hari menjelang Hari Raya Idul Fitri.